Abah emangnya pesen obat apa sih?
Emangnya Abah sejak kapan punya rematik?
Sejak makan bubur susulam.
Motor.
Masa masuk rumah sendiri pakai ngetuk pintu?
Tadi Abah udah assalamualaikum.
Tapi Umi nggak denger kali.
Kalau si Mahmud yang datang.
Gimana? Ini nggak beli obat?
Jadi sih Mi.
Tapi gua hampir ke gap.
Kegap sama siapa?
Itu sama si kadal buntung dua.
Pakai gua diledek lagi.
Mau beli jamu kuda lari-lari nih ye. Ih.
Sendal kabur.
Udahlah, Bah.
Begitu aja disewotin.
Jujur aja ya, Bah.
Abah tuh letoy.
Kayak orang habis digebukin sekampung.
Bener tuh kata si Mahmud.
Kagak salah dia.
Tanpa Herbal Harmoni.
Abah tuh gak ada.
Maaf ya.
Mulut si Mahmud didengerin.
Dari tadi Abah perhatiin.
Umi kagak berhenti berhenti.
Duit bakal kita sumbangin ke panti asuhan.
Banyak bener sih mau disumbangin, Mi.
Ntar keuangan kita terganggu lagi.
Duitnya masih bagus-bagus.
Gue udah simpen di brankas.
Nah, ini duit yang lecek-lecek aja yang gue sisain.
Buat gue sumbangin ke panti asuhan.
Rumah anak yatim.
Tapi kayak kebanyakan tuh, Mi.
Ntar yang cakep-cakep masih simpen aja di berangkas.
Yang penting sumbangan kita itu lebih besar sedikit dari sumbangan si Sulam.
Pelit amat jadi orang.
Mana uang.
Cuma mau saingan doang sama Sulam.
Belum aja didoain sama anak yatim.
Jadi gembel berdua.

sampai ada anak tatu

jangan lupa subscribe yaa
Pok.
Eh.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Apaan tuh?
Ini pesanan Haji Muhyiddin.
Obat herbal khusus laki-laki kayak yang diminum sulam.
Kok lu kasih buat si Muhyiddin?
Lu kasih aja posisi.
Biar si Sulam jadi gagah perkasa, tahu?
Mak, kalau sulam kebanyakan minum obat bisa overdosis.
Mak mau sulam overdosis?
Itu mah emang penyakit lu dari mulai kecil.
Bukan karena minum obat.
Ya makanya kalau minum obat tuh sesuai aturan.
Sesuai anjuran dokter atau ahlinya.
Iya, lagian kalau si Sulam terlalu greng.
Nanti Rodia kagak nyanggup lawan.
Emang kok mau kalau sulam nyamber yang di luar?
Eh, itu mulut lu apa nggak disaring lo?
Ngomong tuh jangan asal greng aja, tahu?
Kalau si Ro denger tuh omongan lu tadi tuh bisa jadi.
lu ngerti gak sih
gak boleh susah campur
Allah.
Ngerti gak sih?
Ampun, ampun, ampun.
Mau ikut campur.
Udah ngajarin yang enggak enggak nih sama ponakannya sendiri.
Abah lo ada nggak?
Ada, Cing, di dalam.
Ini mau nganterin obat herbal buat abah lo.
Pak Haji.
Soal gue beli obat sama lo.
Belum dikasih tahu, Pak Haji.
Udah kagak usah dikembaliin.
Sisanya untuk lu aja.
Untuk sedekah gua.
Pak Haji.
Emangnya gue fakir miskin disedekahin?
Nih, kembalinya.
4.000. Ya gocengan lagi.
Kagak ada seribuan.
Udah, seribunya ambil aja sama Pak Haji.
Hitung-hitung sedekah sama anak yatim piatu.
Amat kayak yang punya toko.
Lah, emang dia yang punya.
Hei, kadal buntung.
Minta duit kebersihan, Pak Haji.
Emangnya lu RT?
Kan sudah ada.
Petugas kebersihan yang biasa minta.
Eh, lu kan tahu.
Gua ini sesepuh di sini.
Masa gua bayar iuran?
Makanya kita gantiin istilahnya.
Nah, kagak ada sesepuh.
Kagak ada masyarakat biasa.
Semuanya sama, bayar.
Cuma gocap, Pak Haji.
Setiap bulan juga gocap.
Jangan lu tambah-tambah lagi.
Emang bener Pak Haji.
Tapi karena kita berdua tenaga outsourcing.
Untuk setiap tagihannya.
Kagak ada sesepuh.
Kagak ada masyarakat biasa.
Pinter bener lu cari duit berdua.
Gitu dong, Pak Haji.
Dari pagi belum ada penglaris, tau lo?
Lu udah minta duit mulu lo.
Ya mudah-mudahan deh.
Pak Haji bayar ini nanti warungnya rame.
Kalau kita mau bahagia.
Kalau mau bahagia.
Bahagiain tuh kita berdua.
Kom, ke belakang dulu, Kom.
Bye Pak Haji. Misi. Apaan sih?
Herbal itu gimana?
Lu udah coba belum?
Kasih tahu nggak ya?
Mantap, Pak Haji.
Malah nih ya.
Bini aye nyuruh aye langganan tuh herbal sama si Nelan.
Kenapa sih, Pak Haji?
Kok kayaknya penasaran.
ya kan pak aji
Pak Haji ngeborong abis nih obat herbalnya si Nelan.
Dulu waktu itu kan gue mencret-mencret.
Gara-gara makan obat itu?
Tapi emang biasanya reaksinya beda-beda sih, Ki.
Tiap orang, Pak Haji.
Ah, udah terserah lah.
Udah dah pergi dah.
Ya udah, kagak ada salahnya kalau mau nyoba lagi.
Lagi dah gua.
Pagi belum udah pelaris.
Udah minta duit, minta duit.
Maaf nih terlambat datangnya.
Arisannya aja belum kita mulai.
Punya toko makin besar makin enak ya Bu Haji ya.
Duh, bukan enak lagi.
Barangnya juga canggih.
Bagus, bagus.
Ngomong-ngomong si Rodi udah dateng belum?
Belum, Bu Haji belum datang.
Gue punya berita panas.
berita apa bu haji
bisa dengerin ya
Itu Pak Haji.
Lama amat sih di toko.
Udah pegel nih gue nungguinnya.
Udah, sabar aja.
Orang sabar tuh bakal dapat banyak.
Tahu nih, mau curang aja.
Gimana kalau beneran loh?
Udah, tuh Pak Haji udah mau datang.
Sampai jumpa.